Pagi. Siap. Yuk, yuk.
Kita ke mall yuk, kayaknya banyak barang-barang bagus deh.
Ke salon aja ya, Sil.
yuk yuk yuk
Kita istirahat, kita makan siang bareng ya.
Ih, kok gitu banget sih ngomongnya? Gue cuma No, no, no, no, no.
Kali ini gue nggak makan rayuan lo ya.
Jadi gue gak bakal sia-sia kesempatan ini.
Lo tuh mau ikutan gak sih?
Rahasia geng Cheers Tiger.
Udah, kalau udah ngumpul semuanya kita mulai aja sekarang.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Justru soal Ani kalah taruhan sama Sisil yang mau kita bahas di sini.
Iya nih, malah kalian nunggu-nunggu Hani lagi.
Seperti yang kita udah tahu, Hani kalah taruhan sama Sisil.
Sebagai hadiahnya, Sisil minta jadi ketua Cheers Tiger yang baru.
Nah, sekarang tinggal kita nih yang milih.
Mana yang mau kita bela?
Cheers Tiger dengan ketua yang baru atau Hani?
Duh, anak-anak pada ke mana sih?
Di kelas gak ada, di kantin gak ada.
Bekas cewek paling beken sesekolahan, sekarang bahkan gak punya teman.
Ih, tadi gue ke kantin kok gak ada anak-anak ya? Pada ke mana sih?
Gue tuh nanya anak-anak pada ke mana? Apaan sih?
Iya, tadi kan Lino lihat Hani lagi sendirian.
Terus setahu Lino, teman-teman Hani itu pada mau bikin rapat rahasia.
Apa? Rapat rahasia?
Eh, tapi ya, gimana pun juga si Hani kan yang ngebikin kita bisa jadi cewek beken kayak gini.
Lo salah, Ndri. Yang bikin kita beken itu Cheese Tiger, bukannya Hani.
Pantes gak ada yang ke kantin. Ternyata lo semua ada di sini.
Semua ngapain di sini?
Biar gue tebak, lo semua lagi ngomongin antara mau milih gue atau
Mau milih Sisil kan?
Sorry Han, sebagai salah satu cewek paling beken di sekolah kita, kita harus mempertahankan reputasi kita.
Dan kita lagi menganalisa Han, apakah posisi lo sekarang ini menguntungkan atau enggak buat kita.
Lo semua ngomong apa sih? Gue pasti bakal menang. Gue gak mungkin kalah. Lihat aja nanti.
Ya, mau kita juga gitu sih, Han. Tapi gimana dong?
Kenyataannya udah berbulan-bulan ini Sisil yang jadi beken di sekolah ini.
Dan lo udah mulai tersingkir gitu, Han.
Tapi Han, bukannya kita nggak memperhatikan lo lagi ya, Han.
Kita masih memperhatikan lu kok, ya kan?
Pergi lo semua, pergi.
Hans. Are you okay, Hans?
I'm still here.
Oke, baby, aku jemput jam
Oke. Dadah. Taram, 1, 2, 3, 4.
Bagus lengkap. Kalau gitu semuanya masih pengen jadi anggota Cheers Tiger kan?
Oke deh, sekarang nggak usah basa-basi lagi.
Kita kan udah punya ketua Cheers Tiger yang baru.
Eh, Han, Cheers Tiger lagi nggak buka pendaftaran baru ya?
Oh, no, no, no. Siapa bilang gue mau daftar jadi anggota Cheers baru?
Kalau Sisil mau jadi ketua Cheers Tiger, terserah. Gue udah gak peduli.
Karena gue udah bikin kelompok cheers baru.
Udah, Mil, biarin aja.
Mereka juga punya hak kan buat nentuin mereka mau ikut sama siapa.
Nah, jadi sekarang siapa yang mau gabung sama gue?
Tadi gue ketemu Indri dan dia udah mau gabung sama gue.
Jadi sekali lagi gue bilang, siapa yang mau gabung sama gue?
Anak bebek gitu. Serius lo, Han?
Honey dear, gimana kita bisa yakin kalau geng Cheers apa tuh?
Duckling bisa lebih oke daripada geng Cheers Tiger, ya kan?
Kayaknya gak mungkin banget.
Kita kan temenan udah lama.
Teman sekelas, teman satu bangku, ya kan?
Duh, gimana ya, Han? Sebenarnya sih gue mau.
Tapi kalau inget waktu lo kemarin ngedepak gue dan ngejauhin gue.
Tapi gue waktu itu gue.
Hani, sesudah Indri datang.
Kalau dia bakal mikir-mikir dulu.
Hah, apa lo gak ingat waktu lo nyakitin dia?
Nah, dengarkan Miss Arogan, gak ada lagi yang mau gabung sama lo.
Han, sadar, Han.
Han, sadar Han.
Sementara gak ada yang bantuin gue.
Ternyata selama ini gue gak punya teman.
Mereka cuma mau senang-senang aja sama gue.
Saat gue susah, mereka cuma mau cari amannya aja.
Lino, Lino nggak bakal bisa pergi sebelum Lino ngeliat Hani tenang.
Gue gak butuh lo, tau gak?
Lino tahu kok, Hani nggak pernah butuh Lino.
Tapi Lino butuh Hani.
Lo tuh ya, dari kecil udah gue kerjain macem-macem.
Cuma supaya lo ngejauh.
Tapi apa? Lo makin-makin deket sama gue.
Lu gak punya otak apa?
Lu tuh gak kapok-kapok ya?
Tadi Lino denger.
Pokoknya asal Hani tahu ya.
Inul itu nggak seperti teman-teman Hani yang lain.
Lino pasti akan selalu setia sama Ani.
Gak peduli betapapun sulitnya Ani.
Ane benar ataupun salah.
Lino pasti akan selalu bantu Hani sebisa Lino.
Lo tuh ya, gak punya otak apa?
Buat apa gue ditemenin anak culun kayak lo gitu?
Yang ada malah ngerusak reputasi gue, tau gak sih?
Pergi lo mendingan, pergi.
Lino selalu setia untukmu.
Mama kok tumben sih jemput aku?
Honey, I'm not happy at all.
Mama lagi benar-benar tidak senang hati.
Kamu tahu kenapa?
Hani, Mama pernah bilangkan sama kamu.
Kalau kamu harus jadi cewek yang paling beken.
Bagaimanapun, di mana pun, kapan pun, sampai kapan pun.
Mama nggak mau tahu soal usaha kamu.
Yang mama mau tahu adalah bukti kalau kamu benar-benar jadi cewek paling beken.
Jangan kamu pikir Mama tidak tahu apa yang terjadi, Honey.
Mama Viro kemarin cerita.
Kalau Viro sekarang sedang pacaran sama cewek baru yang namanya Sisil.
Itu. Dan.
Ternyata tadi Mama lewat lapangan olahraga.
Dan ternyata cewek baru itu juga yang mimpin latihan cheers.
Loh, lo berdua pada jadi ke sini?
Nggak pada pulang?
Tadinya sih gitu, Sil.
Tapi setelah kita pikir-pikir, mendingan kita main ke sini.
Ngerayain hari pertama lo jadi ketua Cheers Tiger.
Ini kita bawain kue pukis.
Wah, enak nih kayaknya.
Kita mau ngerayain hari pertama Sisil jadi anggota Cheers Tiger.
Nih, kita bawain lo kue tart, Sil.
Soalnya kita tahu lo doyan banget makan kue tart, Sil.
siap yuk yuk
kayaknya banyak barang barang bagus deh
Kalau enggak kita makan.
Kalau nggak ke salon aja ya, Sil.
Kita nyari cowok aja gimana?
Ah, lu tuh apaan sih gangguin gua mulu?
Ya, terserah deh.
Kalau emang lo mau gendut lagi kayak gue.
Bina, kuenya masukin kulkas aja.
Aku nggak jadi makan.
Eh, tunggu dulu.
Gue belum selesai.
Aduh, apaan lagi sih?
Gue kan udah batal makan.
Soalnya lo tuh udah mulai lupa sama mereka.
Gara-gara lo terlalu sibuk sama geng Cheers Tiger.
Ah, lo tuh sok tau deh.